Sementara itu menjelang Idul Adha atau Hari Raya Kurban,
Juru sembelih hewan di Kabupaten Madiun, Jawa Timur mendapatkan pelatihan tata cara menyembelih yang halal.
Selain itu, para juru sembelih juga mendapatkan pelatihan secara praktik sesuai syariat Islam.
Menjelang Hari Raya Kurban atau Idul Adha 1445 Hijriah pada pertengahan Juni mendatang.
Para juru sembelih hewan kurban di Kabupaten Madiun, Jawa Timur mendapat pelatihan tata cara menyembelih hewan kurban yang sesuai dengan ketentuan dan syariat Islam.
Pelatihan juru sembelih halal atau Juliha ini melibatkan Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Madiun.
Bersama Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Kabupaten Madiun yang diselenggarakan di kantor MWCNU Kecamatan Kebonsari.
Selain cara menyembelih hewan yang halal, petugas dari Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan.
Juga menjelaskan terkait kesehatan hewan kurban serta kelayakan hewan yang akan dikurbankan kepada peserta pelatihan juru sembelih halal.
Wakil Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Madiun menyebut,
Pelatihan juru sembelih hewan ini bertujuan agar petugas dapat menyembelih hewan kurban yang benar dan sesuai dengan ketentuan syariat Islam.
Maksud dan tujuan pelatihan penyembelihan itu karena sampai sekarang masih ada proses penyembelihan yang terjadi di masyarakat itu yang belum sesuai dengan ketentuan.
Sehingga kita harapkan dengan adanya pelatihan-pelatihan ini yang melibatkan tokoh-tokoh masyarakat.
Itu nanti memberikan pencerahan kepada masyarakat agar nanti penyembelihan hewan.
Baik unggas, kambing, sapi, dan sebagainya, itu sesuai yang diketentukan.
Selain pembekalan tata cara penyembelihan hewan yang benar,
Para juru sembelih hewan ini juga diberikan praktik langsung penyembelihan seekor kambing.
Agar petugas lebih memahami tentang fikih yang diberikan secara optimal.